Sejumlah petinggi partai pada Jumat malam bertandang ke kediaman Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Di Jalan Kertanegara, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan dan Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional Amin Rais.
Tiba di rumah Prabowo secara bergantian.
Hinca Panjaitan tiba terlebih dahulu sekitar pukul 6.30.
Setengah jam kemudian, Sekjen Partai Demokrat itu meninggalkan rumah Prabowo.
Selang beberapa menit kemudian, Amin Rais memasuki rumah Prabowo.
Tidak sampai setengah jam, Amin sudah pergi meninggalkan lokasi tanpa memberikan keterangan pada media.
Kepergian kedua petinggi Partai PAN dan Demokrat itu disusul oleh tuan rumah Prabowo Subianto.
Yang meninggalkan kediamannya sekitar pukul 8 malam.
Saat dimintai keterangan, Prabowo hanya menegaskan.
Musyawarah antar partai politik yang disinyalir akan mendukungnya maju sebagai calon presiden terus berjalan.
Menjelang ditutupnya pendaftaran calon presiden dan wakil presiden pada 10 Agustus mendatang.
Jadi terus ya musyawarah berjalan, musyawarah berjalan.
Ini demokrasi ya. Kadang-kadang capek, saya yang capek, kalian juga capek nungguin saya kan.
Pak, masih semangat tapi Pak. Hah?
Harus semangat untuk mengabdi kepada rakyat, harus semangat.